Dalam foto dokumen pengurus RW, kondisi air aliran Sungai Cileungsi di lintasan kompleks Villa Nusa Indah.
Desa Ciangsana, Kecamatan Gunung Putri, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Mendadak berubah warna hitam dan pekat dan berbusa sejak Kamis malam.
Selain mengeluarkan bau menyengat, buih yang diduga hasil limbah ini juga berterbangan ke area permukiman warga.
Bahkan hingga Jumat siang, sejumlah biota ikan sungai ditemukan mati mengambang.
Serta kondisi air sungai masih pekat berbusa.
Selain mengeluhkan mata perih, warga juga mengeluhkan gejala pusing dan mual.
Tim identifikasi Dinas Lingkungan Hidup langsung turun mengecek lokasi.
Mereka juga mengambil sampel air untuk dilakukan uni laboratorium.
Tugas menargetkan hasil uji sampel air sungai tercemar akan keluar dalam 4 hari.
Kami secepatnya ke sini lakukan sampling.
Dengan UPT Lab, mudah-mudahan hasilnya dapat segera ada ya hasilnya.
Tapi beda kualitas air saat dia tercemar dengan saat kita ngambil sampel karena ada jeda.
Yang namanya sungai kan mengalir ya.
Jadi kami usahakan juga nanti mudah-mudahan suatu saat kita bisa dapat, begitu tercemar kita dapat sampelnya.
Baunya itu seperti kayak bangkai ya.
Kayak bangkai gitu.
Kayak bangkai kucing atau bangkai hewan yang sudah terlalu parah.
Dan saya lihat dan saya rasakan semalam itu dari beberapa kejadian, semalam itu yang paling parah.
Karena radiusnya bisa sampai di Bumi Mutiara.
Sedangkan ini adalah perumahan Villa Nusa Indah 5.